Kebakaran terjadi di markas Polda Jawa Tengah pada Rabu 30 September 2015.
Sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Titik api diketahui bermula dari gedung aula lantai 3.
Posisi aula yang berada di antara gedung A dan gedung B Mapolda.
Membuat api dengan cepat merambat.
Di sini ada gedung A, gedung B, gedung C.
Jadi disambung dengan jembatan, kita lokalisir gedung itu biar tidak menjalan.
Api itu biar tidak menjalar ke gedung timur dan biar tidak menjalar ke gedung barat.
Jadi yang kita lepas adalah gedung yang ada di tengah.
Istilah kami kita lokalisir biar tidak menjalar ke tempat lain.
Sebanyak 15 mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk menjinakkan api.
Lalu lintas di sepanjang Jalan Pahlawan ditutup dan dialihkan ke ruas jalan lain.
Tim Laboratorium Forensik.
Mabes Polri juga langsung datang ke Semarang untuk mencari tahu penyebab kebakaran.